Penelusuran harta para pejabat Kementerian Keuangan kembali dilakukan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Setelah ASN Ditjen Pajak Rafael Alun pada Selasa pagi.
Giliran mantan Kepala Kantor Bea Cukai Yogyakarta Eko Darmanto yang diperiksa KPK.
Eko Darmanto datang ke gedung KPK pada pukul 7.40 waktu Indonesia Barat, didampingi oleh dua orang.
Berdasarkan laporan LHKPN terakhir pada 2021, Eko tercatat memiliki harta kekayaan mencapai 6,72 miliar rupiah.
Eko tercatat memiliki aset dua bidang tanah dan bangunan senilai Rp51,93 miliar
9 unit mobil senilai 2,9 miliar rupiah, harta bergerak senilai 100,7 juta rupiah.
Serta kas dan setara kas senilai Rp238,9 juta.
Pada Kamis 2 Maret lalu, Direktorat Jenderal Bea Cukai Kementerian Keuangan resmi mencopot Eko dari jabatannya sebagai Kepala Kantor Bea Cukai Yogyakarta.
Kementerian Keuangan menyatakan pencopotan didasari pemeriksaan atas pembuatan pamer harta di media sosial.
Sementara itu dikutip dari laman cnnindonesia.com,
Pusat Pelaporan dan Analis Transaksi Keuangan PPATK.
Memblokir rekening keluarga ex pejabat pajak Rafael Alun, termasuk rekening sang anak Mario Dandy.
Kepala PPATK Ivan Yustiavandana menyebut ada puluhan rekening keluarga Rafael Alun yang diblokir.
Pemblokiran ini dilakukan atas dugaan indikasi pencucian uang yang dilakukan Rafael.
Didasari harta Rafael yang tidak sesuai profil dan menggunakan nama orang lain.
Selain Rafael Alun Trisambodo,
Kepala PPATK Ivan Yustiavandana.
Juga mengungkap ada sejumlah transaksi janggal dari pejabat Ditjen Pajak lainnya.
Ivan menyatakan nilainya fantastis, mencapai lebih dari 500 miliar rupiah.
Ivan menyampaikan hal ini untuk menjawab benar atau tidaknya kabar soal adanya pejabat Ditjen Pajak Kementerian Keuangan lainnya.
Yang memiliki harta yang janggal.
Tim Liputan CNN Indonesia.